Wah, jadi throwback nih zaman dulu saya juga suka pakai ringback tone, malah kadang kayak nggak sengaja gitu terpaksa bayar RBT karena kepencet.
Well, pada masanya ya, sekitar pertengahan dekade 2000 RBT pernah trendy, tapi ya seiring perkembangan teknologi RBT mulai turun pamor dan menghilang perlahan-lahan.
Kita nostalgia soal RBT dan juga mungkin inovasinya di masa mendatang. Bergabung bersama saya ada Aldo Sianturi, pengamat musik.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Hai, Bang Aldo, saya harus tanya dulu nih, dulu pakai lagu apa jadi arbiter?
Oh, bermacam-macam juga pernah.
Macam-macam banyak lagu Indonesia tapi ya.
Ya, rata-rata Indonesia.
Rata-rata Indonesia karena kalau lihat artikel ada lagunya Mbah Surip sama lagunya Wali itu ternyata sempat booming dan tertinggi nih penjualan RBT-nya, keren banget.
Primadona. Nah, kalau ngomongin RBT di Indonesia ini pernah jadi penyelamat industri musik Indonesia dari kelesuan penjualan.
Fisik pada saat itu ya.
Tapi ngomongin ini, siapa sebetulnya yang paling diuntungkan?
Operator yang mengelola bisniskah atau label rekaman yang menyediakan kontennya, Bang Aldo?
Sebenarnya semuanya mendapatkan porsinya masing-masing ya, karena memang ada split revenue di sana.
Kalau dilihat dari perspektif katakan musisi ya sebagai pemilik konten, tentunya dengan mereka melisensikan lagunya, masternya kepada perusahaan rekaman.
Tentunya ada pembagian di sana yang didapatkan, begitu juga dengan telco sendiri yang juga sangat tadi berinvestasi terhadap teknologi dan promosinya, begitu juga dengan perusahaan rekaman dan content provider.
Ada satu lagi bagian di sana.
Nah, kalau kita ngomongin blak-blakan deh, ngomongin angka, kontribusi pendapatan ringback tone, apakah justru lebih baik dari penjualan fisik pada saat itu, Bang Aldo?
Ya, saat itu cukup baik.
Artinya secara numbers itu seksi sekali.
Itulah kenapa juga akhirnya berkembang gitu.
Dan Ringback Tone ini alias Hook Music itu menjadi salah satu roster yang utama gitu loh.
Nah, kalau kita flashback Bang Aldo, fenomena nada sambung ini, nada sambung pribadi atau nada tunggu pribadi, ini jadi momen gak sih kemudian untuk label rekaman mungkin nggak usah rilis album dulu deh penuh, mungkin bisa cek ombak dulu kali di RBT.
Mungkin downloadnya banyak baru akan rilis, kayak gitu nggak sih?
Seperti itu, tergantung dari working capitalnya.
Tapi ada yang memang sengaja membuat album penuh, tapi sebenarnya fokusnya ke ringback tone. Gitu.
Jadi memang sengaja berarti pendapatannya hanya dari ringback tone gitu?
Saat itu memang paling tinggi itu.
Artinya istilahnya perusahaan rekaman yang sedang-sedang saja, katakan cuma punya katakan 5 artis itu bisa punya rejeki yang cukup besar gitu.
Itu yang membuat mereka semua kaget gitu loh.
Dan itulah kenapa juga akhirnya terjadi banyak.
Kasus juga di situ.
Dulu kita ingat juga sempat ada petisi kalau ternyata musisi tidak terlalu diuntungkan dengan adanya ringback tone.
Tapi melihat banyak musisi yang akhirnya merilis karya untuk ringback tone khusus kompensasinya diberikan ringback tone, berarti ini kurang tepat begitu ya?
Cuma kan tadi ada mungkin perusahaan rekaman yang tidak transparan.
Untuk membayarkan pendapatan tadi ke musisi tadi.
Jadi akhirnya ada artikulasi yang tidak jalan gitu, tidak lancar.
Nah, ini sudah diaktivasi Maret 2022 ini.
Sebelumnya berarti mungkin ada yang masih pakai ringback tone.
Artinya royaltinya masih masuk ke artis itu ya?
Walaupun artis itu mungkin udah gak bikin karya.
Ya, tentunya pasti masih.
Karena ini kan satu telco ya, baru.
Dan ini sebenarnya lumayan terlambat sih Indonesia. Di
Luar telco Vodafone udah lebih dulu.
Amerika dengan Verizon-nya sudah dari 2020 kalau tidak salah discontinue RBT ini.
Tapi ke depannya akan seperti apa nih?
Mengingat sekarang orang mungkin telepon mengandalkan kuota, bukan mengandalkan pulsa.
Artinya sudah tidak ada lagi ringback tone juga.
Nah, apa yang mungkin
Muncul ke depannya inovasi inovasi antara operator dan juga pembuat karya seperti musisi.
Mungkin menarik jejak dari ringback tone ini?
Ya, kalau saat ini kan yang sedang ramai itu adalah short video apps ya.
Bahwa video singkat itu penting sekali saat ini sebagai kendaraan musisi.
Baik untuk mendistribusikan informasinya maupun memonetisasi lagunya.
Karena ada call to action dari video singkat tersebut.
Tadi aplikasi video singkat ini mulai menjamur dan masuk ke Indonesia nih.
Mungkin saat ini leadingnya boleh masih di-handle oleh TikTok.
Tapi barusan ini ada.
Lens, Lock Screen itu juga masuk meramaikan video singkat di Indonesia dan.
Semuanya sedang siap-siap ini untuk masuk dengan.
Oke, kalau dulu ringback tone bisa jadi salah satu alat.
Untuk mengamankan karya musisi dari bajakan.
Semoga ke depannya akan seperti itu ya.
Semua inovasinya artinya harus mengamankan karya karya musisi.
Karya karya pencipta atau pembuat konten atau karya.
Bisa mengamankan hal itu dari bajakan gitu ya, Bang Aldo?
Ya, sebenarnya kalau bicara bajakan.
Itu sudah yesterday.
So yesterday gitu ya.
Tapi saat ini memang dengan tadi pertumbuhan.
New Metro Market di Indonesia yang juga.
Rajin sekali menciptakan musik gitu ya.
Apalagi di pandemi ini.
Boleh dibilang karya cipta lahir begitu banyak gitu.
Tadi content is king, but distribution is queen.
Jadi artinya distribution.
Vehicle-nya yang sebenarnya.
Sedang dipikirkan untuk menjadi pengganti dari ringback tone.
Karena tadi ringback tone itu sudah usang ya.
Dipopulerkan di Korea 2009.
Baru kemudian oleh Vodafone di 2004 dan 2005 masuk ke Indonesia.
Tahun sudah berjalan.
Dan boleh dibilang sudah obsolete gitu.
Bang Aldo, menarik sekali perbincangan kita malam hari ini.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Bang Aldo Sianturi, pengamat musik.
Terima kasih banyak.